Hari ini beliau menggunakan pakaian sampai sepatu serba hitam, barangkali itu adalah simbol dari hati dan perasaan yang diekspresikan atas kondisi yang terjadi hari ini.
Kemudian di sebelah kanan Nadine Kaiser. Nadine adalah direktur dari Susi Air.
Secara langsung kami akan memberikan kepada Ibu Susi pertama kali untuk menyampaikan perkembangan dan harapan beliau sebagai founder Susi Air berkaitan dengan kasus pembakaran dan penyanderaan yang sudah berlangsung selama kurang lebih 22 hari ini.
Kepada Ibu kami persilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan media, saya ucapkan terima kasih. Sebetulnya beberapa
Hari ini kalau dihitung sudah dari kejadian penyanderaan dan pembakaran pesawat Susi Air ini sudah 22 hari. Kita semua prihatin, berduka, dan kita tetap berharap.
Harap dan berdoa bahwa akhirnya pilot kita, Saudara Phil Mertens, Kapten Phil Mertens ini bisa dibebaskan tanpa syarat kalau bisa.
Dan untuk saya keterangan resmi nanti kejadian dan apa mungkin bisa dari Pak Donald bisa disampaikan.
Saya hanya ingin menyampaikan Susi Air telah berkiprah di Papua dari tahun 2000.
Dari satu pesawat.
Sampai akhirnya ada 22 pesawat terbang di Papua.
Base kita bangun dari tahun 2009 itu sudah mencapai.
Ada Sentani, ada Wamena, ada Nabire.
Ada Timika, ada Manokwari, ada Merauke.
Ada 6 kalau tidak salah, 6 lokasi.
Rata-rata setiap hari pesawat kita terbang kurang lebih dari 60 sampai 100 penerbangan setiap hari.
Dengan dua jenis pesawat, yaitu Caravan dan Pilatus Porter.
Mulai tahun 2012 Susi Air mendapatkan kontrak perintis dari pemerintah.
Maka kita terbang.
Yang karena waktu itu 2012 Merpati dan lain semua sudah selesai, tidak melakukan penerbangan lagi.
Jadi kami mendapatkan amanah dengan kontrak pemerintah untuk menerbangi rute-rute perintis.
Jadi tiketnya tiket murah 250.000 saja.
Kita jual.
Sebagian dibayar oleh pemerintah kepada kami.
Dan dengan 100 flight rata-rata kalau dihitung tadi kan 70 sampai 120 flight.
Kehadiran Susi Air tentunya sangat signifikan di Papua.
Dan saat ini dengan kejadian ini tentu mengagetkan kami, menyedihkan kami.
Tidak habis pikir.
Untuk saya pribadi, apa yang terjadi ini adalah hal yang sangat, sangat, sangat tidak kita harapkan dan kita tidak habis pikir.
Saya mengerti orang berjuang, ini pribadi ya, pendapat pribadi bukan sebagai Susier.
Sebagai seorang pribadi, memperjuangkan kemerdekaan dengan mengambil kemerdekaan orang.
Itu adalah bukan cara yang bijak dan benar.
Phil Merton saya ingat karena sebelum dia resign dari Susi Air tahun
Adalah salah satu pilot terbaik saya.
Terbaik Susi Air.
Pilot terbaik dari Susi Air.
Kemudian dia resign kerja di airline dan 2 tahun lalu kembali ke Susi Air karena COVID.
Dia menikah dengan orang Pangandaran.
Dulu ibu istrinya juga bekerja di perusahaan perikanan Soyocoman berapa puluh tahun yang lalu.
Jadi ya sangat dekat dan anaknya sangat baik.
Nah, beredar rumor bahwa.
Apa katanya itu sangat tidak benar yang mengatakan bahwa mungkin Phil Mertens bersama dengan OPM atau apa, tidak ada.
Karena dia adalah seorang bapak rumah tangga.
Saya kenal pribadi dengan keluarga istrinya.
Tapi Phil ya kerja sama saya dari tahun hampir 10 tahun kan bekerja.
Jadi dari tahun 2012 sampai dengan tahun 2000.
Kemudian pula kembali tahun 2000.
Memang Susi Air dari dulu melaksanakan penerbangan di Papua dengan sangat hati-hati dan mengutamakan safety yang
Dengan segala tantangan di Papua baik medan maupun keamanan.
Kita biasanya tidak terbang ke tempat-tempat yang memang sudah ada indikasi, rumor, ketentuan, ada notam biasanya kalau resmi dari pemerintah ada notam.
Kemudian NOTAM itu ya no to airman.
Jadi itu ketentuan yang tidak boleh kita terbang.
Kemudian di antara kita biasanya pilot-pilot dengan di sana kan yang terbang banyak juga perusahaan, ada dari misionaris, ada dari swasta yang lain.
Kita biasanya juga ada apa, ada seperti informasi under the ya di antara kita orang aviasi.
Oh, jangan terbang sana, kita biasanya ya tidak terbang.
Jadi semua yang diterbangkan.
Angin adalah biasanya rute perintis dan rute-rute yang aman.
Jadi kalau Paro itu adalah salah satu rute perintis dan kita sudah terbang ke sana bertahun-tahun menerbangi rute perintis. Berarti rute perintis itu adalah rute yang ditentukan dalam kontrak dan harus diterbangin oleh Susi Air.
Dan itu berarti bandaranya juga bandara yang diketahui dan ditulis dalam kontrak.
Jadi dengan segala kehati-hatian, apa yang terjadi ini adalah sebuah surprise.
Dan saya sangat sangat prihatin, tidak habis pikir, dan sekali lagi untuk saya pribadi statement saya adalah apa pun kita berjuang untuk kebebasan, untuk kebaikan, ya tentu dengan kebaikan.
Bukan dengan mengambil kemerdekaan orang.
Itu pendapat pribadi saya.
Dan selebihnya saya sebagai founder dan pemilik Susi Air ingin minta maaf kepada masyarakat Papua, pemerintah daerah, dan seluruh pengguna Susi Air di Papua yang sekarang ini menjadi terganggu.
Kalau porter terbang satu hari 30 sampai 40 flight, berarti sudah lebih dari 20 25 flight terhenti.
Dan tentu itu mengganggu kegiatan dan suplai logistik daripada masyarakat yang hidup di pegunungan-pegunungan.
Perlu diketahui porter itu terbang ke bandara-bandara yang
Karavan tidak bisa terbang lagi.
Jadi kalau sudah tidak porter terbang berarti hanya tempat porter terbang itu kalau porternya tidak terbang ya hanya bisa digantikan dengan helikopter.
Rata-rata bandaranya 200-300 meter tujuan-tujuan bandara tempat porter terbang.
Tempat yang tidak mungkin terjangkau dengan lain kecuali dengan helikopter atau jalan kaki.
Karena jalan di Papua juga belum banyak.
Jadi kami mohon maaf, saya sebagai pemilik dan perintis Susi Air tahun 2006 kita masuk Papua.
Telah sekarang ini ya tidak bisa melayani lagi.
Tentu banyak sebabnya, bukan cuma ya satu, armada berkurang dengan dibakarnya pesawat kita.
Tahun lalu kita kehilangan satu, sekarang satu.
Yang kedua juga confident di antara pilot-pilot kita tidak memungkinkan adanya penerbangan lagi di wilayah pegunungan.
Jadi resignation juga akan tinggi bila penyelesaian Kapten Philip ini tidak bisa baik.
Semua sadar, pemerintah daerah, tokoh-tokoh masyarakat Papua, dan organisasi yang mengaku Papua Merdeka.
Bahwa kepentingan masyarakat untuk bisa mendapatkan kebutuhan pokoknya dan akses transportasi itu adalah hak-hak kemanusiaan yang tidak bisa dihilangkan.
Mungkin Pak Donald akan memberikan lanjutan.
Sekali lagi saya juga ucapkan terima kasih kepada pemerintah pusat, TNI Polri, pemerintah daerah, tokoh masyarakat yang telah mengusahakan, berupaya, mengupayakan dengan negosiasi.
Dengan segala cara untuk bisa membebaskan Kapten Philip Mehrtens.
Walaupun sampai dengan hari ini upaya-upaya terus dilakukan masih belum ada hasil.
Tapi kita tidak boleh putus asa.
Dan saya mohon doa dari semua, tragedi ya, kalau dibilang tragedi ini bisa berakhir dengan baik.
Dan memulihkan kembali kegiatan.
Operasional penerbangan Susi Air.
Seperti semula melayani.
Dari sisi bisnis tentu ini juga kehilangan yang sangat besar.
Tapi lebih untuk saya adalah humanity.
Dan hak-hak masyarakat untuk memenuhi kebutuhan pokoknya atas transportasi dan natura.
Karena itu kan kita juga mengangkut bahan bakar.
Mengangkut segala macam yang dibutuhkan.
Membawa yang sakit untuk dapat pengobatan.
Membawa program-program pemerintah untuk kemajuan masyarakat Papua.
Ya, saya mohon doa semua ini bisa berakhir dengan baik.
Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih untuk semua yang telah terlibat mendukung usaha, upaya.
Pembebasan Kapten Philip Martens.
Baik pemerintah pusat, pemerintah daerah, TNI, Polri.
Terutama para tokoh-tokoh adat dan juga TNI Polri yang terlibat langsung di Papua.
Dan juga pemerintah daerah yang terus mengupayakan.
Sekali lagi terima kasih dan mohon doanya.
Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi mungkin langsung saya serahkan kepada.
Ada tiga hal yang disampaikan oleh Ibu Susi.
Dan juga berkaitan dengan perkembangan penyanderaan yang sudah berlangsung selama 22 hari.
Memang belum ada hasil signifikan dalam arti pil belum ditemukan.
Ada tiga hal penting yang Bu Susi sampaikan tadi.
Yang pertama itu dengan segala kerendahan hati, Susi Air meminta maaf kepada masyarakat Papua secara umum.
Dan beberapa penerbangan yang harus dibatalkan karena insiden pembakaran dan kondisi keamanan.
Paro misalkan, di mana tempat pembakaran itu terjadi, menjadi zona merah atau red zone yang tidak boleh dimasuki oleh pesawat komersil atau yang di luar institusi negara.
Dan tidak hanya itu, daerah-daerah lain juga menjadi daerah merah.
Dan tidak bisa beroperasi.
Daerah-daerah yang tidak bisa diakses oleh jenis pesawat kecil karavan.
Apa yang kita mau sampaikan?

Yang paling dalam Bu Susi tadi.
Menyampaikan permohonan maaf kepada masyarakat Papua atas kondisi ini.
Jelas ini bukan situasi yang diinginkan, Susi Air tentu merugi secara finansial.
Tetapi tentu yang lebih dirugikan adalah masyarakat Papua secara lebih luas.
Yang dulu bisa diakses dengan pesawat, sekarang sebagian masyarakat terpaksa kemudian kembali berjalan.
Barangkali ya Bu ya, memasuki hutan untuk bisa.
Akses satu tempat ke tempat yang lainnya.
Itu yang pertama berkaitan dengan operasional.
Yang kedua, bahwa Bu Susi menyampaikan ucapan terima kasih atas upaya tidak henti yang dilakukan oleh institusi negara.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah, TNI, Polri, kemudian pimpinan adat, pimpinan keagamaan yang berupaya melakukan langkah-langkah terbaik untuk menemukan pil.
Tentu saja kita berharap institusi negara tidak lelah untuk berjuang terus. Susi Air akan berkontribusi dalam batasan yang memang dibolehkan dan diizinkan untuk melakukan.
Melakukan kontribusi untuk hal itu, tetapi tentu frontliner dan garda terdepan dalam penyelamatan ini kita sangat berharap dan mengandalkan institusi negara yang memiliki otoritas untuk itu.
Dan yang ketiga, ada catatan internal yang disampaikan oleh Bu Susi tadi bahwa Phil adalah seorang kapten yang sudah lama di Susi Air sejak tahun 2000.
Dan Susi Air menilai.
Beliau adalah seorang pilot yang berkinerja baik, berintegritas dengan pengalaman yang luar biasa karena memiliki kemampuan menerbangkan beberapa jenis pesawat.
Jadi jangan sampai ada pihak-pihak yang melakukan spin informasi seolah-olah kemudian beliau adalah orang yang terafiliasi dengan kelompok-kelompok tertentu.
Itu sangat kita hindari.
Yang namanya orang berada di
Tempat yang tidak diinginkan tentu dia harus kemudian menunjukkan kondisi yang survival mode kira-kira.
Mode bertahan di dalam posisi yang memang sedang disandra seperti itu.
Nah, itu kawan-kawan media, tiga hal yang disampaikan oleh Bu Susi berkaitan dengan perkembangan penyanderaan dan pembakaran pilot Susi Air.
Silakan Mas, tengah, kiri, sisi kanan dari media. Silakan Mas.
Selamat pagi, Bapak Ibu, saya Adi dari Tirto.
Ada beberapa pertanyaan. Yang pertama itu, apakah pihak dari Susi Air telah berkomunikasi dengan pihak pemerintah Selandia Baru?
Ataupun bahkan untuk bisa berkomunikasi dengan TPNPB.
Nah, yang kedua kan Susi Air memiliki peta atau jalur zona merah.
Lantas Paro adalah salah satu rute yang termasuk dalam kontrak penerbangan.
Apakah Susi Air bakal mereroute, ada rerouting meski telah bertahun-tahun masuk ke daerah Paro juga dan sekitarnya, khususnya di pegunungan?
Yang ketiga, jika porter dan karavan itu tidak bisa masuk.
Lalu apakah bakal ada cara pengganti untuk suplai logistik masuk ke daerah tersebut?
Daerah zona merah secara umum misalnya.
Yang keempat, TPNPB itu minta.

Lantas bagaimana?
Mitigasinya? Mitigasi bagi para pilot dan penumpang untuk masuk ke daerah sana, ya Bu. Yang terakhir, dari mana pihak Susi Air mengetahui kondisi terakhir?
Zona merah itu yang menentukan adalah pemerintah.
Dan biasanya diinfokan kepada kami.
Jadi authority daripada keamanan, penerbangan, dan semua itu adalah pemerintah.
Dan kami menganggap Paro dari dulu.
Karena ada rute perintis, ya aman.
Dan selama ini juga tidak ada alert yang under istilahnya.
Diam-diam ada alert merah juga tidak ada.
Jadi biasanya kita semua dunia aviasi sendiri.
Punya batasan-batasan yang unwritten.
Kalau yang udah written udah jelas, pemerintah aman ya aman.
Biasanya kita juga ada info.
Nah, pada pagi itu tidak ada alert apa pun.
Jadi itu bandara resmi dan memang termasuk dalam rute pemerintah yang kita harus terbangin.
Yang kedua tadi tentang jenis pesawat Porter.
Kalau porter tidak bisa masuk.
Ya, baru saja Anda menyaksikan press conference yang diselenggarakan oleh founder Susi Air.
Ini menanggapi peristiwa 22.
Dua hari pembakaran dan penyanderaan pilot Susi Air.
Philip Mark Mehrtens yang hingga saat ini memang belum berhasil kembali ke perusahaan.
Yakni adalah Susi Air.
Dan tadi Susi Pujiastuti menjelaskan bahwa ketika peristiwa pembakaran dan penyanderaan ini terjadi,
Artinya saat ini penerbangan yang dilayani oleh maskapai Susi Air harus berkurang.